Berbagi dan juga bercengkrama di tengah kesibukan memberikan pelayanan dan juga bantuan bagi korban gempa 6,2 magnitudo di wilayah Kabupaten Mamuju.
Menjadi salah satu pelipur lara bagi tim relawan dan juga tim medis dari Kemenkes untuk tetap semangat selama bertugas di daerah bencana. Kami di sini tenaga kesehatan hadir dari beberapa daerah di Indonesia untuk membantu.
Masyarakat yang terkena dampak bencana gempa di Kota Mamuju dan sekitarnya. Untuk kita bisa tetap bersemangat tentunya dengan seperti kita bisa lihat makan bersama ya, untuk memberi saling mendukung bagaimana.
Pagi dan sore dan malam juga, agar kita bisa berkoordinasi dan mengetahui satu sama lain seperti apa yang kita lakukan setiap harinya.
Jadi di sini memang kita memberikan, membantu pemerintah daerah dalam melanjutkan pelayanan kesehatan baik di puskesmas, baik di rumah sakit.
Kebersamaan menjadi salah satu penyemangat kami untuk tetap bertahan di lokasi bencana dan melayani masyarakat.